Yang lain pada sibuk cari santri yang hilang, antum semua malah enak-enakan royit di sini.
Yang lain pada sibuk ke sana ke sini cari rimba yang hilang, antum malah santai-santai enak-enakan di sini.
Ruk, ruk, ruk. Kita juga sudah.
Astagfirullahaladzim. Ada yang nyolong. Atuh aja dicolong.
Wah, gimana nih? Nyeker dong.
Duh, sial deh.
Kenapa, Nak?
Ini sendal saya ada yang nyolong atuh.
Kurang ajar banget emang tuh malingnya.
Kamu beruntung baru kehilangan sendal dibandingkan bapak kaki.
Daripada kamu mengeluh, perbanyaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagaimana firman Allah dalam surat Ibrahim ayat 7.
In syakartum la azidannakum.
Sesungguhnya orang-orang yang bersyukur maka Allah akan tambah nikmatnya.
Tapi jika dia kufur, maka azab Allah sangat pedih, nak.
Sudahlah, jangan kau pikirkan.
Pakai sendal bapak, pakai.
Nggak usah, Pak, nggak usah, Pak.
Bapak nanti nyeker.
Jangan, biar saya aja yang nyeker.
Ya, saya pamit ya, Pak ya.
Iya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi apakah hukuman yang diberikan kepada Rimba itu tidak terlalu ringan?
Karena kesalahan yang telah dilakukannya adalah kesalahan yang sangat besar.
Dia harus mendapatkan hukuman yang besar pula dan setimpal.
Kepalanya dibotak.
Anda gerah melihat rambutnya.
Tapi saya dengar kalau Rimba itu belum mengetahui larangannya, Faruk.
Tapi dia sudah terlanjur.
Sudah terlanjur melakukan.
Membuat kesalahan yang sangat besar.
Biar ana yang menanganinya, Dek Fatin.
Allah saja Maha Adil, Faruk.
Kenapa kita tidak?
Dan saya rasa juga Umi sependapat dengan saya.
Ustadz Sepuh juga pernah mengajarkan.
Kalau gitu kami duluan ya, Faruk.
Antum berdua jangan ikutan bicara.
Antum mau durhaka sama ana.
Mau masuk neraka, mau.
Indak.
Irman duluan nih, Bang Ustadz.
Ente duluan, Man.
Itu lagi si Rimba.
Penampilannya urakan, kelakuannya juga urakan.
Bidadari sorga ana, my prince.
Nggak tahu, Man. Ente tahu,
Aduh, serem banget.
lu berdua kagak ngapain
Aduh.
Aduh, Mbak. Ayo kagak.
Aduh, aduh. Sholat. Sing jadi sholat mah.
Lu kira sholat pakai jadi nggak jadi? Sholat tuh harus.
Sekali ini mah. Aduh.
Sekarang, ya sekarang.
Salah lagi, salah, salah, salah.
Baru tinggal berapa hari sama lo aja.
Udah pada begitu, sholat kagak mau.
Makanya lu lama banget sih, Boy.
Mak juga kangen kapan lu pulang, Pok.
Ada tahu mantap juga sahabatan mama tuh.
Gara-gara tuh bocah.
Permisi dulu kek.
Ya kan begitu.
Gue mana tahu itu emak.
Salah kan, jaket orang.
Eh dah, bocah ngapa ya?
Ganteng juga lu nyeker.
Kagak pakai sendal.
Raib, Poi. Tapi nggak apa-apa lah.
Masih ada sendal gue satu lagi.
Di kamar mandi.
Nggak usah pikirin dah, deh.
Apa sih, Pi, yang dari lu yang gak selalu apes?
Udah ketemu eh?
Kagak.
Tuh bocah tuh kejauhan kaburnya.
Yang lain pada sibuk cari santri yang hilang.
Antum semua malah enak-enakan royit di sini.
Yang lain pada sibuk ke sana ke sini cari rimba yang hilang.
Antum malah santai-santai enak-enakan di sini.
Mau jadi apa?
Eh, ruk, ruk, ruk.
Kita juga sudah cari, Ruk.
Mang Kandar, anaknya udah ketemu, Mang.
Hah? Yakin lu?
Gue gulung. Hah, hah.
Eh, kami sedang tidak soft talk.
Kami sedang tidak bercanda.
Baru takut dia.
Oi udah gulung.
Anaknyo, kata Fatin, sudah dihukum.
Ya sudah tuh kalau begitu mah.
Kalian cek, Mamang mau ke dapur dulu.
Yang tadi.
Eh, moge lu ke dibawa?
Catat kesalahan mereka.
Tidak becus mencari.
Satu lagi berani meledek.
Dengan cara berbicara.
Senti dari wajah anak.
Jangan pakai.
Hei.
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Gua gulung tuh bocah.
Si Patin udah ngasih pelajaran ke dia.
Lah, emang Patin yang ngasih pelajaran.
Masa mak gue kasih pelajaran apa ya?
Enggak, gua tanya. Bener tuh buat

Bocah. Bener.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya lu ya?
Mau gua kasih pelajaran lu. Lu mau.
Buat keributan sini, kerusuhan sini.
Hah? Maksud lu apa?
Sabar, Poi, sabar.
Hah, ini seni.
Hah? Sejak kapan Apoy kawin sama
Tante lu. Sejak kapan?
Panggil am om am om, so akrab.
Eh Om, jangan marah-marah, Om.
Hidup ini terlalu singkat buat.
Gak santai, woles woles.
Wah, bocah gua gulung juga nih.
Lu yang bola. Kayak lu biasa aja dong. Waduh.
Babak belur ntar.
Woi, gue pernah bilang sama lo.
Ini bocah lagi masa-masa khilaf, tapi gua salah pilih.
Mendingan kita beri, Poy.
Lu bagian atas, gue bagian bawah.
Jadi. Langsung aja, Bos. Jangan.
Ada apa sih? Pakai ribut.
Istighfarlah, istighfarlah. Eh, iya.
Turunin tangan lo.
Di sini ada cewek manis berlangsung pipi, Om.
Itu siapa namanya ya? Aduh.
Banyak cewek cantik ya, Om.
Yang imut juga lucu, apalagi yang
Gendut, lebih-lebih cute.
Wah, betah gua di sini.
Maksud kamu teh apa? Sakit, sakit, sakit, Om.
Ngomong sembarangan makanya.
Yang lesung pipit tuh udah ada yang punya. Ini dia.
Yang imutnya dia yang punya.
Yang gembrot lu bilang tuh punya yang ono.
Yang punya mesin dua tak.
Hah? Apaan tuh dua tak?
Jangan coba-coba ada yang ngambil Wianti.
Gua.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.